Libur akhir pekan, sejumlah tempat wisata ramai dikunjungi warga.
Seperti di sini nih, pengunjung bisa melihat segala aktivitas satwa.
Mulai dari penyu, ubur ubur, dan ikan hiu.
Total ada sekitar 20.000 ekor biota air tawar dan laut yang ditempatkan pada puluhan kolam terpisah.
Dan yang jadi favorit pengunjung tentunya akuarium utama.
Di akuarium yang mampu menampung 5 juta liter air laut ini, ada puluhan ribu ekor ikan yang bisa dilihat pengunjung.
Tapi kali ini saya tidak hanya jadi pengunjung, saya akan menjadi pengurus satwa serta akuarium raksasa.
Wah, sebentar lagi jadwalnya hewan-hewan ini akan makan.
Dan makannya itu sehari 2 sampai 3 kali.
Dan harus bergizi, segar, dan juga bervariasi.
Kemarin kan sempat tuh ketika lagi pandemi tutup dalam jangka waktu tertentu, tapi makannya juga tetap dijaga.
Kita akan persiapkan dulu makanannya di ruangan ini.
Sudah selesai ganti baju, kita sudah akan siap-siap untuk langsung ke fish tanknya.
Sebenarnya saya udah ganti baju dari tadi. Kenapa? Karena supaya cepat, ikan sudah lapar.
Kita siapin buat makannya ya, Bang ya.
Ada beragam jenis ikan yang bisa digunakan sebagai pakan biota laut penghuni akwarium utama ini.
Dua di antaranya adalah gurita dan ikan kembung.
Dingin banget.
Ini Bang makanan kita. Iya. Boleh buka dulu nggak?
Boleh, ini pakanan ikan selar namanya.
Ini sebenarnya selain enak buat ikan juga enak buat kita.
Mau dibikin pakai asam, pakai sambal bisa. Tapi jangan, jangan. Ini jatahnya ikan.
Pakan beku ini kita cairkan terlebih dahulu. Di sini Bang ya.
Bagian pencairan ini sekaligus menjadi quality control untuk memastikan pakan untuk biota air di akuarium raksasa terjaga kualitasnya.
Salah satu ciri pakan yang masih memiliki kualitas baik adalah insang berwarna merah.
Tidak berbau menyengat atau mengeluarkan lendir.
Kalau sampai memakan pakan yang tidak layak, wah, bisa menyebabkan apa ya?
Dampaknya itu biasanya sakit.
Ya, entah itu kena penyakit apa namanya susah makan atau apa namanya kualitas airnya juga terganggu.
Jadinya gara-gara pakannya jelek, jadi kualitas terganggu, menimbulkan jadi banyak-banyak kutu, kuman-kuman di situ.
Ini gurita bagian kepalanya doang sebesar ini dan ini yang tidak boleh sampai termakan. Ini apanya sih, Bang?
Ini adalah kotoran, terus sama tinta-tinta, apa tinta buat pertahanan tubuh si gurita sebenarnya.
dan nggak boleh termakan ya
Nggak boleh ada di dalam akuarium sebenarnya.
Sip, terakhir kita pisahkan berdasarkan ukuran potongan ikan.
Ada dua jenis, ada yang one bite size, ada juga yang masih dalam kondisi utuh.
Kalau yang one bite size itu biasanya untuk ikan-ikan yang masih anakan ya, Bang.
Yang kecil-kecil, dia bisanya makan yang kecil-kecil, langsung sekali hop.
Kalau yang lagi di fish tank yang gede-gede kayak penyu, apalagi yang besar-besar ya ikannya ya, makannya harus yang full biar kenyang.
Campurkan semua ke dalam ember besar ini.
Hari ini ada ikan selar, kembung, tongkol, gurita, dan udang.
Oke, sudah ada makanannya, sudah siap.
Wanginya segar, sudah bersih.
Kita kasih makan.
Saat memberi makan, kita wajib mengenakan peralatan selam.
Ada tangki oksigen, fins, masker, dan yang tidak boleh ketinggalan, sarung tangan.
Kalau yang sering diving dan lain sebagainya pasti tahu deh. Kalau udah rambut nyangkut satu, waduh, bocor.
Bocor halus, susah ditambel.
Bang.
tari gitu ya
tari gitu ya
Satu ember pakan yang dibawa penyelam memiliki berat 25 kg.
Jadi kalau kita bawa dua ember, total beratnya menjadi 50 kg.
Ini bisa untuk sekali makan ya.
Dalam sehari tempat ini bisa menghabiskan lebih dari 200 kg pakan.
Saya langsung diserbu nih.
Oh iya, saya sempat ditegur.
Karena memberi makan dari tangan atau by hand.
Untuk pemula seperti saya, cara paling aman memberi pakan adalah dengan cara disebar.
Sebarnya juga jangan hanya di satu titik saja.
Semua dilakukan agar penghuni akuarium raksasa mendapat makanan secara merata.
Pemberian pakan alias feeding time ini jadi atraksi untuk pengunjung sekaligus memperoleh informasi mengenai jenis-jenis ikan di tempat ini.
Oh ya, saya lanjut lagi ya ke beberapa titik lain untuk menghabiskan makanan yang saya bawa.
Setelah 30 menit di dalam air, saya naik ke atas untuk beristirahat dan bersiap menjalani pekerjaan selanjutnya.
Tadi ngasih makan sudah beres.
sapa sapanya sudah kangen sudah dua ember besar
Sudah dua ember.
delapan meter tadi
Ngambil sikat dulu sama nyiapin vakumnya.
Lumayan ya.
saya akan mencari pengguna yang lebih dari seratus gram

saya akan mencari pengguna yang lebih dari seratus gram
saya akan mencari pengguna yang lebih dari seratus gram

Akuarium ini merupakan salah satu akuarium indoor terbesar di Indonesia.
Oke, sikat, selang untuk vakum dan alat berpegangan pada kaca sudah tersedia.
Berarti kita bisa lanjut ke pekerjaan berikutnya.
Panjang lorong di bawah akuarium raksasa mencapai 80 meter.
Lorong ini harus dibersihkan secara berkala agar pengunjung nyaman.
Saat melihat beragam satwa air hilir mudik di atas kepala mereka.
Selain kaca, saya juga harus membersihkan kotoran biota laut yang menempel di karang tiruan.
Menyikatnya harus perlahan dan dilakukan satu arah agar tidak merusak karang.
Pastikan juga ya, posisi vakum berada tepat di depan sikat.
Jangan sampai ketika menyikat kotoran justru berhamburan ke mana-mana.
Selain memberi pakan dan membersihkan akuarium.
Saya juga harus bisa mengetahui adakah ikan atau biota laut lain yang sedang sakit.
Salah satu petunjuknya adalah.
Satwa berada di sudut karang.
Pasif ketika didekati, atau berenang namun tidak seimbang.
Seperti miring ke kanan atau ke kiri.
Nah, jika ada yang sakit, lekas bawa ke tempat karantina.
Wah, lihat nih, banyak anak-anak yang menyapa saya.
Oke, kita bergaya dulu ya.
Akuarium yang besar, fish tank utama sudah.
Yang bagian karantina seperti si Blacky juga sudah.
Saya belum berakhir untuk memelihara fish yang ada di sini.
Kita akan lanjut ke yang sedikit galak.
Gak sedikit sih emang galak.
Tapi saya break dulu.
Ada beberapa satwa air yang masuk ke dalam kategori predator di tempat ini.
Seperti piranha, arwana, sampai yang jadi favorit pengunjung, ikan hiu.
Ini kayak buat ngasih tahu kalau sudah waktunya feeding time.
Bedanya kali ini saya nggak turun.
Karena resikonya tinggi.
Nanti yang turun pun harus yang punya pengalaman bertahun-tahun.
Juga tetap menggunakan baju armor
Jadi saya dari atas aja mantau.
Sambil belajar untuk feeding di lain waktu.
Ada dua jenis hiu yang ditampilkan.
Nurse shark dan black tip dewasa.
Kenapa saya harus memiliki pengalaman dan sertifikasi khusus?
Sebelum menjadi penyelam dan bisa bertatap muka langsung dengan.

Kena tangan. Tapi kalau pakai baju ini kan nggak.
Doang. Memar-memar.
Gigitannya?
setara tidak memiliki pesan aromarkar
Sebelum bertugas.
Beri pakan, penyelam.
Harus menggunakan satu set shark suit yang terbuat dari stainless steel.
Wah, masnya tenang sekali ya.
Jangan lupa beri pakan secara merata.
Karena anak-anak kan tidak pernah ngelihat ya.
Kalau cara kasih makan ikan gimana.
Jadi kan ini mereka bisa langsung lihat.
Oh gitu mama kasih makan ikan tuh begitu.
Syaknya lagi makan gitu-gitu kan.
Tentu menyenangkan ya buat mereka.
Menarik banget sih.
Jadi ngelihat mereka cara makannya gimana.
Terus kita juga kayak dikasih tahu kan.
Oh, ikan-ikan kalau makan kayak gini.
Juga mereka kasih tahu juga pengetahuan-pengetahuan tentang ikan.
Makannya seberapa banyak kalau di sini gitu.
Selain memberi makan, membersihkan akuarium hingga merawat bila ada yang sakit.
Tugas lain yang tidak kalah penting adalah.
Memastikan air sesuai dengan habitat asli biota ini.
Kalau jernih kan belum tentu sehat.
Tapi kalau udah kualitasnya udah sesuai dengan parameter kualitas air yang diinginkan.
Jadi kondisi airnya pun akan sehat.
Jadi itu yang pertama kualitas air.
Yang kedua adalah
Pakan, pemberian pakan.
Pemberian pakannya juga harus jangan sampai dia itu telat makan.
Letih saya setelah bekerja seharian terbayar lunas ketika melihat kaca-kaca di lorong sudah bersih.
Biota laut ini kini sudah kenyang.
Serta memastikan tidak ada satwa yang sakit hari ini.
Sungguh pengalaman yang menyenangkan.
Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.